Puluhan karyawan, dokter, dan perawat Rumah Sakit Umum Daerah Besuki Situbondo menggelar aksi mogok.
Ini dilakukan karena manajemen rumah sakit tak kunjung membayar uang kesejahteraan.
Akibatnya pelayanan RSUD Besuki lumpuh total.
Puluhan perawat medis, dokter dan karyawan RSUD Besuki Situbondo langsung memblokir pintu masuk ruang perawatan IGD pada Kamis pagi.
Aksi ini dilakukan sebagai bentuk kekecewaan yang selama berbulan-bulan tidak mendapat tunjangan pelayanan oleh pihak rumah sakit.
Selain belum dibayarnya gaji para pegawai, RSUD Besuki juga diketahui tengah mengalami kekurangan stok obat-obatan dan peralatan medis lainnya sejak 2 bulan ke belakang.
Hingga kini pihak rumah sakit memiliki tanggungan hutang senilai 2,4 miliar rupiah untuk layanan kesehatan seperti obat, oksigen, dan lain-lain.
Sementara belasan dokter spesialis sudah 6 bulan tidak dibayar dengan nilai ratusan juta.
Memang kolek yang jelas keuangannya, Mas. Nah, yang jelas dari sisi keuangannya, sebenarnya keuangannya sih ada.
Pokoknya sih ada terkait dengan Jaspel kemarin, yang pencairan bulan yang kemarin.
Itu seharusnya kan sudah ada. Ternyata keuangan itu bahasanya tak konfirmasi ke dia, bahasanya katanya untuk pembayaran hutang.
Hingga kini aktivitas pelayanan RSUD Besuki pun lumpuh total.
Warga yang hendak ke rumah sakit pun memilih melihat aksi demo ini dari luar pagar.
Pasca demo dan aksi mogok seluruh pegawai dan dokter serta perawat, layanan RSUD Besuki masih lumpuh.
Komisi 4 DPRD.
Tempat yang melakukan sidak pada Kamis siang mendapati seluruh kebutuhan mendasar penanganan pasien kosong.
Mogok kerja dan demo membuat layanan kesehatan di RSUD Besuki lumpuh.
Hanya terlihat sejumlah petugas dan tak ada satupun pasien rujukan dari sejumlah puskesmas sekitar.
Tak hanya akibat mogok pegawai, lumpuhnya layanan kesehatan di rumah sakit milik Pemda ini juga disebabkan oleh habisnya kebutuhan dasar penanganan pasien.
Komisi 4 DPRD yang melakukan sidak.
Rumah sakit ini mendapati sejumlah pegawai tidak bisa bekerja melayani pasien lantaran habisnya stok kebutuhan seperti obat-obatan gawat darurat, infus, jarum suntik, dan cairan reagen atau cairan higienis.
Kondisi ini diakui sejumlah dokter sudah terjadi sejak sebulan terakhir.
Kondisi ini membuat anggota DPRD Situbondo berang dan menyebut Rumah Sakit Besuki sudah tidak bisa lagi melayani kesehatan masyarakat.
Mengatasi kondisi darurat ini, pertama, Dinas Kesehatan mengeluarkan rekomendasi untuk subsidi dulu obat-obatan dan kebutuhan lain yang bisa disuplai kepada Rumah Sakit Besuki.
Jadi abaikan masalah administrasi dan lain-lain.
Komisi 4 pun mendesak pihak Dinas Kesehatan Situbondo untuk segera membuat rekomendasi darurat.
Menyuplai kebutuhan obat-obatan dan kebutuhan dasar rumah sakit lainnya.
Sementara hingga kini, Kepala RSUD Besuki belum memberikan keterangan terkait demo pegawai ini.
Akibat lumpuhnya layanan rumah sakit, sejumlah petugas medis hanya duduk di luar rumah sakit dan sebagian lainnya memilih pulang.